Apakah dengan memamerkan dan memelihara hewan secara pribadi akan mengancam konservasi?
Kita tergabung dengan Kabiro Humas KLHK, Nunu Anugrah.
Selamat pagi Mas Nunu, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kalau melihat tayangan tadi ya, sepertinya memang makin marak nih warga dan individu yang memelihara hewan eksotik.
Bahkan langka dan dilindungi dengan alasan mereka mampu, mereka bisa memelihara.
Dan dengan tujuan untuk melindungi mereka juga ya, binatang-binatang seperti harimau, bahkan serigala dan hewan eksotik lainnya.
Apakah secara undang-undang diperkenankan seperti itu, Mas?
Selamat pagi, Mas, dan selamat pagi para pemirsa.
Konteksnya saya akan bicara mengenai regulasi. Pertama, memang.
Cara konservasi sumber daya alam itu telah diatur dengan.
jadi ini adalah sebuah perkembangan yang terjadi di negara
itu telah diatur dengan undang undang nomor rizal
Jadi ada tiga pilar yang diatur.
Yang pertama, perlindungan sistem penyangga, yang kedua pengawetan jenis, yang ketiga pemanfaatan secara lestari.
Nah, di konteks pemanfaatan secara lestari, khususnya pada objek tumbuhan sekitar,
Maka ada tiga hal yang perlu diperhatikan.
Pertama tentang yang kedua daya dukung, dan ketiga keanekaragaman jenis.
Maka di konteks pemanfaatan ada tiga mekanisme yang harus ketemu.
Mekanisme.
Yang kedua ada mekanisme pengaturan.
Kemudian yang ketiga ada mekanisme penganggaran.
peredaran. Nah, pengaturan-pengaturan yang saya sebutkan tadi ini untuk menjamin tercapainya sustainability.
Kemudian yang kedua tercapainya.
Tercapainya traceability, ketelusuran itu juga.
Baik Mas Dudu, kalau kita bicara mengenai hewan yang dilindungi, hewan liar dan eksotik seperti tadi.
Rata-rata memang tidak semua orang bisa mendapatkan akses untuk mendapatkan hewan tersebut.
Dan seperti apa sebenarnya prosedurnya? Apakah memang orang-orang tersebut bisa mendapatkan langsung, mengimpor?
Ataupun seperti apa sebenarnya sehingga prosedurnya bisa sedemikian legalitasnya begitu mudah ataupun.
Sepertinya mereka tidak mendapatkan kendala seperti itu.
Baik. Dalam konteks pemanfaatan jenis tumbuhan dan satwa liar itu sudah diatur dalam peraturan pemerintah nomor 8 tahun 99.
Tentang pemanfaatan jenis tumbuhan dan satwa liar. Artinya pemanfaatan jenis tumbuhan dan satwa liar ini adalah.
Sumber daya alam hayati dalam tumbuhan dan satwa liar, atau bagian-bagiannya hasil daripadanya.
Maka bentuk pemanfaatannya ini sesuai dengan PP 89 diatur bentuknya untuk kementerian penelitian dan inovasi.
Ada untuk penangkaran, ada untuk perburuan, perdagangan, pertukaran, budidaya tumbuhan.
Pemeliharaan untuk.
Nah, kemudian di peraturan pemerintah nomor 7 tahun 99 tentang pengawetan jenis tumbuhan dan.
Itu diatur di pasal 15 16 ketentuan pemeliharaan di luar habitat.
Karena kita menganut dua strategi, Mas. Yang pertama strategi konservasi, artinya konservasi dilakukan di habitat alam.
Kemudian ada strategi konservasi atau di luar habitat.
Maka ketika pemeliharaan jenis tumbuhan dan satwa liar di luar habitatnya dilaksanakan untuk menyelamatkan sumber daya genetik dan populasi jenis tumbuhan dan satwa liar.
Oleh karena tujuan itu, maka pemeliharaan jenis di luar habitatnya wajib satu, memenuhi standar kesehatan.
Yang kedua, menyediakan tempat yang luas, aman dan nyaman. Kemudian yang ketiga, mempunyai tenaga ahli medis.
Saya kira itu tiga persyaratan mendasar ketika pemeliharaan jenis tumbuhan satwa liar akan dilakukan di luar habitat.
Nah, sesuai dengan regulasi kita, maka ruang untuk publik melalui prosedur izin penangkaran tumbuhan.
Yang diatur di dalam Peraturan Menteri Nomor 19 Tahun.
Kemudian ada juga izin lembaga konservasi yang diatur dalam nomor.

Publik bisa melakukan pemeliharaan dengan dua konteks izin. Pemeliharaan penangkaran dan izin lembaga. Ya.
Mas Inu, kalau dengan prosedur yang sedemikian ketat ya berarti tidak sembarangan semua orang bisa memelihara.
Dengan alasan untuk konservasi dan pengembangbiakan.
Karena tadi misalkan dari izin lokasi, pengembangbiakannya, kemudian juga perawatan, kesehatan, itu lumayan jelimet ya.
Karena memang lokasinya harus besar, layaknya alam mereka di lokasi di tempat mereka berasal.
Tetapi kalau saya melihat beberapa yang beredar di sosial media, beberapa binatang itu seperti halnya hidup layak.
Hewan yang kita pelihara seperti binatang peliharaan.
Mungkin kayak tadi dikasih makan seperti halnya mungkin kucing, anjing, peliharaan pet yang biasa kita sudah didomestikkan.
Apakah ini termasuk pelanggaran, Mas?
Dan lalu bagaimana ke depannya sehingga tidak terjadi lagi pelanggaran-pelanggaran seperti ini sehingga masyarakat tidak salah kaprah?
Dalam konteks pemeliharaan jenis tumbuhan dan satwa liar.
Di luar habitat ya melalui anggaran dan.
Maka prinsip kelolanya adalah melalui pendekatan kesejahteraan.
Kesejahteraan satwa di aturan aturan didefinisikan sebagai.
Five freedom itu bebas dari rasa lapar haus, bebas tidak dari rasa tidak nyaman.
Bebas dari rasa sakit, bebas dari stres, dan bebas untuk melakukan tingkah laku atau behavior secara alami.
Nah, pendekatan-pendekatan kesejahteraan satwa ini saya kira yang harap secara oleh.

Tumbuhan dan satwa liar ex situ atau di luar. Sehingga apa tadi yang disampaikan.
Sampaikan misalnya ada perlakuan pemberian pakan yang tidak sesuai atau tidak naluri alam.
Baik, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Kabiro Humas KLHK Nunu Anugrah, terima kasih Mas untuk perbincangannya.
Semoga bisa memberikan edukasi terhadap masyarakat yang masih memelihara hewan eksotik, hewan dilindungi.
Agar mereka mempertimbangkan tadi ya, tidak hanya sekedar keinginan mereka untuk memelihara dari segi kemampuan finansial.
Tapi juga bagaimana hewan hewan tersebut memiliki hak untuk tetap hidup layaknya di alam bebas mereka.
Dengan mempertimbangkan lokasi pemeliharaan, kesehatan, dan juga kebahagiaan individu daripada hewan-hewan tersebut.
Selamat pagi dan sehat selalu, Mas.